Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengimbau masyarakat menggunakan masker untuk melindungi diri dari paparan polusi udara.
Menkes merekomendasikan masker KF94 dan KN95 yang dapat menyaring PM2.
Usai rapat kerja dengan Komisi 9 DPR pada Jumat siang, Budi Gunadi menyarankan kedua masker ini karena dinilai mampu menyaring PM 2,5.
Yang dapat masuk ke pembuluh darah hingga paru-paru.
Ia mencatat polusi udara menduduki posisi kelima sebagai faktor resiko kematian tertinggi di Indonesia setelah hipertensi, gula darah, merokok, dan obesitas.
Namun pemerintah mengklaim belum menetapkan polusi udara sebagai kejadian luar biasa.
Lantaran belum adanya korban beresiko tinggi dan masih dapat tertangani.

Jadi teman-teman kalau melihat udaranya kan udah banyak monitoringnya, itu nanti sudah setuju Pak Presiden dikoordinasi oleh Kementerian KLHK.
Kalau dilihat daerahnya memang kondisinya sedang merah atau orange gitu ya, tidak baik, pakai aja masker.
Itu harusnya bisa mengurangi risiko.